Ih, gak enak diliatin sama orang. Iya ya, belum muhrim.
Halo. Halo, Ibu di mana, Bu? Suaranya ndak jelas.
Maaf ya bang, lama ya nunggunya.
Nggak apa-apa, Neng. Tapi kok Neng mandinya lama banget. Ya kan biar bersih dan wangi.
Iya ya. Beneran wangi. Hehe. Oh iya Neng, Neng udah pamit sama ibu? Udah. Berangkat yuk. Tapi
Ini ngambil dompet dulu ya, Bang. Iya.
Ulu ulu Pak Haji, umpan saya jangankan dimakan, disenggol.
Enggak. Sabar deh. Mungkin ikannya makan sahurnya kekenyangan. Iya kali.
Lu jadi beli sendalnya, Im? Udah nih. Tuh. Lu ngapa beli sendalnya sebentar amat?
Belinya di kakinya 5 ya? Ya, barangan aja lo, Rod, kalau ngomong. Gua beli di toko nih. Tuh, mahal nih. Lo lihat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa, Mas? Apa benar ini rumahnya Bang Pendi? Iya, saya. Ada apa ya? Abang kagak buka ya hari ini? Oh, enggak, Mas. Saya lagi demam. Makanya hari ini
Saya libur. Mau bikin kunci. Kagak, kunci motor saya rusak.
Oh, ya deh.
Maaf Bang ya. Assalamualaikum.
Ke mana lagi, Jack?
Gua kagak tahu, gua bingung.
Balik aja ya, gue mau ngojek.
Ya udah dah, sekalian turunin gue di sono.
Bang Udin tunggu sebentar ya.
Soalnya saya nggak lama, cuma pengen kasih kunci doang.
Habis itu pergi lagi.
Gue sih setuju aja soal keputusan motor itu.
Kalau lo DP-nya kecil,
Tiap bulan kan lu cicilannya gede.
Tapi kalau lo mau cicilannya kecil,
Lu mau berapa tahun lunasnya?
Ya itu dia, Det.
Kalau sudah punya keinginan.
Kayak pintu air Manggarai.
Kalau lagi siaga satu.
Punya motor itu nyusahin.
Gue sekali-sekalinya itu.
Dibeliin motor sama Babe waktu SMA.
Gue pakai kebut-kebutan.
Itu yang saya takut, Dad.
Bagas takutnya kayak gitu.
Nah, abis gue pakai kebut-kebutan.
Gue kecelakaan karena trek-trekan.
Terus motor gue ditarik sama Babe.
Tapi kenapa sekarang situ ndak beli motor lagi, Det?
Gue sih pengen, bro, punya motor lagi.
Tapi lo lihat dong badan gue sekarang.
Gua kasihan sama motor gua.
Kalau situ pakai motor.
Setiap 2 kilo.
Saya pamit dulu ya.
Loh, pergi ke mana?
Nomornya ada di brosur itu.
Habis itu ibu pergi.
Waduh, gawat ini.
aduh nggak diangkat lagi
Gak diangkat lagi.
Tini senang bisa kenalan sama keluarga abang.
Sebenarnya nama aslinya mah Abdullah.
Ih, gak enak diliatin sama orang.
Iya ya, belum muhrim.
Ya.
Nggak diangkat-angkat sih.
Halo, Ibu di mana, Bu?
Suaranya ndak jelas.
suaranya nggak jelas
Ibu di dealer ya?
Jadi tadi malam, Rod.
Pas habis rapat di kantor RW.
Tahu-tahu begitu gua lihat.
Sendal gua udah kagak ada, Rod.
Di, masa sendal gua bagus-bagus?
Berubah jadi sandal jepit.
Siapa yang kagak kesel coba?
Lu berdua dengerin gua ngomong kagak sih?
Gue lagi kagak konsen.
Loh, Bang Udin masih di sini?
Habis keenakan sih ngobrol sama Laras.
Jadi lupa deh.
Kosan kakak kan sekarang deket banget.
Sama rumah Laras.
Sering-sering main ke sini.
Maaf ya udah ngerepotin.
Makasih ya udah nebeng.
Aku pergi dulu.
Bang Udin, jagain kakak Laras ya.
Tapi jangan berhenti-berhenti kayak tadi.
Ya.
Nah, itu tuh ngojek ya, Mat.
Kunci motor Bang Ojak hilang di mana?
Kalau gua tahu, gua nggak bakalan nyari.
Tadi Mas Pur pergi ke mana?
Nyari tempat tukang bikin kunci, tapi udah pada libur, Mot.
Kenapa nggak minta tolong sama Bang Sembiring aja sih?
Bang Sembiring Gang 6.
Buh, dia jagonya bang kalau soal gituan.
Kenapa lo nggak bilang dari tadi?
Ya, Bang Ojak jalan aja, kagak nanya-nanya dulu.
Ke dalamnya jauh nggak, Bang?
Iya, ada apa?
Bisa. Ada apa dengan motor kau? Kuncinya hilang?
Ada di rumah.
Yaudah, kau tunggu sebentar situ ya. Aku mau beresin dulu.
Anu Mbak, di sini ada sales yang namanya Akbar enggak?
Bisa saya ketemu?